Sadar. Kenapa kita diamkan? Ayo kita tangkap. Ayo.

Kaboom!
Om Jin dan Jun mereka bersahabat.
Om Jin dan Jun, mereka selalu berdua.
Om Jin dan Jun selalu bikin ketawa.
Om Jin dan Jun, mereka selalu bersama.
Om Jin dan Jun selalu bikin ketawa. Om Jin dan Jun, mereka.
Lihat aja kan, undangan gue aja mahal.
Pokoknya kalian semua harus bawain gue kado yang bagus.
Kalau enggak, awas aja kalian.
Tenang aja, Bos.
Kita pasti akan kasih kado-kado yang keren deh.
Kalau lo mau kasih apa?
Palingan juga tempat pensil, Bos.
Kalau nggak boleh tukar pensil.
Menghapus boleh nggak?
Kalian di situ ya.
Wah, cakep juga nih, jos gandos.
Basoka ini udah jadi milikku.
Emangnya enak aku rebut?
Kembalikan itu bakso.
Aduh,
cukup.
pecuk dung prap
Aduh, berat.
Ketutupan.
Dung dung prak. Wah!
pecuk dung prap
Apaan sih ini ya?
Tidak akan kuserah.
Kalian mau main-main lagi ya?
Ini yang nyamber bakso ke aku.
Yang embib.
Jangan salahkan aku dong Ayang Bib.
Raja Jin itu pilih kasih.
Jadul dikasih basoka.
Imut amit dikasih otopet.
nah aku mana mbak soka
Nah, aku mana mana?
Tapi siapa bilang Raja Jin pilih kasih?
Nih, buktinya aja ini bawa senjata.
Ini milikku kan?
GR banget sih.
Bagi dua tahu.
Biar cepet nangkep pangerannya.
Oh gitu ya.
Nah, kita bagi dua ya.
ha uap ju
Sampai jumpa lagi.
Jadi kan dibagi dua.
Jadi bagi dua.
Iping jalan-jalan bersama Saga.
Aduh, ganteng bener.
Ketok ketok ketok, bang kiri, bang kiri.
Berarti yang salah siapa?
Berantemnya kita tunda dulu ya.
Aduh, udah berhenti mendadak.
Langsung masuk ke rumah lagi.
Pulang dulu ya.
Baik-baik ya di jalan.
Ngapain ya ke dalam?
ditur biar andreo kesini yaitu
Inilah pertandingan paling seru.
Akhir tahun 2015 antara Jin Jadul Kili-Kili melawan Jin Jahil Putar-Putar.
Tahu.
Ini kan target kita.
Makanan.
Ini buat ibu.
Buat gua nih. Ah, gua makan dah nih.
Emang ada gajah.
Masuk.
Lah, kan gua memang keselak.

Mami!